Larang, kesian bukan apa-apa, sibuk. Kerjaannya banyak banget.
Kalau Bang Rijal kan enak ya, Bang.
Di kantor cuma nyatet, nyatet, nyatet, udah.
Jadi setiap hari bisa nganter-nganter gitu.
Tapi ya, kalau dijemput sama suami, aduh enak banget rasanya, beda gitu.
Kita bisa mesra-mesraan, pelukan ya Kang.
Kan di pasar, ibu harus naik angkot, belum jajannya.
Kalau di sini kan.
Tinggal selangkah doang.
Ya juga sih.
Enak ada warung lengkap di sini.
Cuma harganya dikurangin.
Sebentar lagi, sebentar lagi.
Udah dari tadi, Bu.
Ya, sebentar ya, Pak ya.
Tapi saya mau berangkat kerja.
Hanya mau pegang ini sebentar.
Aduh, Bu, tapi saya mau berangkat kerja, Bu.
Sebentar aja, Pak.
Ya, Pak, ya.
Boleh ya, Pak?
Lihat nggak tadi ada orang botak kepalanya?
Barusan lewat situ deh.
gak jadi lagi
Ibu tadi ada orang yang gendut sama botak lewat jalan situ nggak ya?
Saya juga nggak kenal.
Gak kenal kok dicari, Bu.
Tadi bilang pelakor loh, Bu.
Makasih ya.
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
Aku tuh seneng banget kemarin naik Vespa.
Mau naik lagi, Beb?
Hari ini aku mau datang ke rumah Bu Aminah.
Aku mau tahu apa aja yang dilakuin sama Bu Aminah seharian.
Nanti kamu capek lagi, Beb.
Aku tuh kepengen punya anak kembar juga.
Siapa tahu aku jadi ketularan Bu Aminah punya bayi kembar.
Kirain gak jadi.
Tahu putih sama kuning satu.
Oh iya, ambil aja sendiri dah kangkung. 30.000 semuanya.
Iya, mahal banget ya.
Tapi tuh perutnya.
Saya juga pengen banget punya badan kurus begitu.
Tapi emak bilang jadi perempuan itu nggak boleh kurus-kurus.
Ketahuan berantem terus sama lakinya.
Maipa bener banget.
Apalagi kalau kurang duit.
Bisa tiap hari loh berantemnya.
Kurang duit itu.
Bisa berantem tiap hari.
Berantem tiap hari.
Aduh, tapi Nuni.
Kalau kurang kasih sayang lebih parah lagi.
Itu berantemnya makin jadi.
Alhamdulillah, saya nggak pernah ngalamin itu.
Ya sebenarnya gue juga pengen banget loh hamil kayak Pominah.
Ya kalau dipikir-pikir malu ya.
Malu, anak udah pada gede, punya bayi lagi.
Aduh, tapi mau diapain ya?
Kang Rizalnya tenaganya kelebihan.
Oh, ini mau belanja, ih, mau diborong.
Maaf mah, bannya kempes.
Aduh, Akang gak apa-apa.
Suruh Abang Muhid dong anterin sekali-sekali gitu.
Kalau belanja nemenin.
Biar dilihat orang ada pasangannya gitu.
Aduh, Bang Muhid itu sering banget tiap hari maunya nganterin gue.
Kesian, bukan apa-apa.
Kerjaannya banyak banget.
Kalau Bang Rijal kan enak ya, Bang.
Di kantor cuma nyatet, nyatet, nyatet.
Jadi setiap hari bisa nganter-nganter gitu.
Tapi ya, kalau dijemput sama suami.
Aduh, enak banget rasanya, beda gitu.
Kita bisa mesra-mesraan, pelukan.
Iya.